Sebenarnya maunya Aksan itu apa sih?
Udahlah, masalah yang lain aja belum beres, ngapain aku mikirin Aksan?
Tapi kenapa ya, hati aku rasanya berat banget.
Aku nggak tahu lagi aku harus gimana, dokter, karena aku nggak bisa ngebaca perasaan Aksan.
Aku nggak tahu lagi mana yang benar dan mana yang salah.
Karena aku berharap tadi begitu aku datang ketemu Aksan, dia akan bilang kalau semuanya hanya main-main.
Karena dia bilang dia mencintai kamu, Ayah.
Dan itu membuat kamu jadi berharap lagi sekarang.
Sekarang apa perasaan kamu ke dia?
Bagaimana perasaan kamu, Aida?
Apa kamu masih mencintai dia?
Karena aku cuma kasihan sama kamu.
saat kata kita berdua
Karena aku berharap tadi begitu aku datang ketemu Aksan.
Dia akan bilang kalau semuanya hanya main-main.
Supaya aku gak berharap lagi sama dia.
Den, sini biar Bibi yang bikin minumannya.
Sepertinya Adin lagi pikiran nanti kalau bikin sendiri gelasnya pecah.
Saya nggak lagi banyak pikiran kok.
Saya juga nggak lagi mikirin Aida kok.
Bibi kan gak sebut-sebut Non Aida.
Kenapa aku jadi sebut nama Aida?
Apa memang aku segitu mikirin Aida?
Apa aku memang benar sudah jatuh cinta pada Aida?
Bagaimana aku tahu ya?
Aku jadi bingung.
Sebenarnya maunya Aksan itu apa sih?
Masalah yang lain aja belum beres.
Ngapain aku mikirin Aksan?
Hati aku rasanya berat banget.
Aida.

Aku
Aku
nah sampai jumpa
Dokter lagi mikirin apa?
Masih suka merasa deg-degan.
Kalau melihat aku.
Kenapa dokter nanya begitu?
Karena itu yang
Begitu aku berada di dekat kamu, Aida.
Apa kamu merasakan
Hal yang sama begitu kamu berada dekat aku.
Iya, aku juga.
Deg-degan kalau ada di dekat dokter.
Aku tahu mungkin ini terlalu cepat.
Untuk aku mengatakan ini.
Itu tandanya kita mempunyai perasaan yang sama, Aida.
Mungkin ini terlalu cepat.
Untuk aku katakan sama kamu.
Tapi
Rasa.
Aku harus bicara sekarang.
Aku mencintai.
Dan.
Kamu menjadi orang yang paling istimewa di hati aku.
Yang paling spesial dalam hidup aku.
Kamu gak perlu jawab sekarang.
Aku sudah bisa katakan ini sama kamu.
Itu sudah kebahagiaan buat aku, Aida.
Apalagi aku tahu kamu.
Kamu juga punya perasaan yang sama.
Begitu kamu berada dekat aku.
Dan itu tandanya.
Sampai sekarang kamu masih sedih mikirin Aksan.
Tapi mulai sekarang.
Kamu gak pantas menangisi aku.
Sama Aida.
Aku yang akan menghibur kamu.
Aku yang akan melindungi kamu, Aida.
Aku nggak bisa menunda lagi.
Aku harus membalaskan dendamku kepada Nena melalui Aida sekarang juga.
Ini akibatnya kalau kamu nggak mau menuruti.
aku gak mau menuruti ibu
Kebetulan banget kita ketemu di sini.
Ibu mau ke mana?
Kebetulan saya ketemu kamu di sini.
Saya mau bikin perhitungan sama kamu.
Atas semua perbuatan yang sudah Nena lakukan pada saya.
Karena saya tahu.
Berarti menghancurkan nilai.
Ya emang Tante Nena bikin apa sama ibu?
Nena sudah memfitnah.
kamu mau ngapain zamir ini dan sampe ikut aku diturunkan